Ada yang menarik dari pelaksanaan Rakornas Partai Gerindra.
Seluruh kader tidak diperbolehkan membawa kendaraan.
Namun diangkut menggunakan angkutan kota atau angkot.
Menuju lokasi Rakornas di Padepokan Garuda Yaksa Bukit Hambalang.
Berikut liputan koresponden Rifana Pratiwi.
Ada yang menarik dari acara Rakornas Partai Gerindra.
Jika biasanya kader-kader langsung menuju ke lokasi.
Namun Partai Gerindra memilih agar kader-kadernya ini naik angkot.
Menuju ke lokasi acara.
Dan kita akan ikut bersama dengan angkot ini untuk menuju ke lokasi acara.
Untuk melihat bagaimana sebetulnya acara Rakornas ini berlangsung.
Sangat menarik sekali.
Pemirsa, saya sudah berada di dalam angkot bersama dengan kader-kader dari Partai Gerindra.
Untuk menuju ke lokasi acara di Padepokan Garuda Yaksa di Bukit Hambalang.
kita akan ngobrol ngobrol sebentar karena ini sangat menarik sekali
Baru pertama kali saya bersama dengan kader dari partai politik.
Untuk naik angkot menuju ke lokasi acara Rakornas.
Pak, ini bapak-bapak dari mana sebetulnya?
Karena saya lihat tadi ada yang beberapa dari Jawa Timur, Jawa Tengah.
Kayaknya semua provinsi ada ya, Pak?
Kami dari Kabupaten Bondowoso, Jawa Timur.
Ini Bapak kader aja atau memang ada yang anggota DPRD atau memang campur sih, Pak?
Kami rata-rata yang hadir pengurus partai DPC, ketua dan sekjen.
Dan seluruh anggota DPRD dari kabupaten dan provinsi.
Ini idenya pertama kali naik angkot karena biasanya ini nggak pernah terjadi, Pak.
Baru pertama kali partai mengangkut ataupun menggunakan moda transportasi angkot untuk kadernya.
Ini mungkin yang lain, Pak.
Ini bukan persoalan pencitraan, tetapi Pak Prabowo ingin mengangkat potensi lokal yang ada di daerah masing-masing.
Sementara ketika transformasi elektronik begitu menjamur.
Ternyata yang berbasis tradisional ini semakin ketinggalan, kita mengupayakan menghidupkan lagi.
Sehingga Pak Prabowo melihat ini potensi masyarakat yang harus tetap dijaga.
Makanya anggota DPR, walaupun anggota DPR dan sekaligus pengurus Gerindra seluruh Indonesia, DPC DPC.
Diharapkan untuk memaksimalkan potensi yang ada.
Itu murni adalah idenya Pak Prabowo.
Oke, kalau kita bicara yang agak inti lagi nih Pak, hari ini kan rakornasnya cukup penting ya Pak ya.
Bahwa akan memberikan aspirasi.
Kepada Pak Prabowo untuk bisa maju sebagai calon presiden ya Pak.
Nah, ini dari kader-kader memang semuanya serempak menginginkan beliau maju atau ada tokoh lain yang sebetulnya bisa diusung?
Siapa nih Pak gantian?
Jadi kalau dari kepengurusan mau Partai Gerindra, yang jelas kader sampai ke bawah.
Sampai ranting itu yang jelas akan mengusung, tetap mengusung Bapak Prabowo Subianto jadi presiden.
Oke, jadi berarti semuanya solid, tidak ada.
Celah lain bagi tokoh yang lain untuk bisa maju sebagai capres selain Pak Prabowo ya Pak?
Harga mati, Pak.
Ini pemirsa, ini perjalanannya sekitar 1 jam dari sirkuit Sentul menuju ke Padepokan Garuda Yaksa.
Kita akan terus nanti melihat perjalanannya seperti apa karena cukup jauh dan berkelok-kelok.
dan demikian saya rivana pratiwi dan juga juru kamera ardianto melaporkan dari perjalanan menuju ke padepokan garuda yaksa